Oke, kita ngomongin dari tadi emang sudah mancing-mancing senior-senior saya ini ngomongin kabinet dong, Bud, Perpu KPK oke lah kita pelihara api, tapi kabinet mungkin lebih seru karena menjelang pelantikan.
Mas Arief, bocoran apa nih yang menarik dari Anda? Ada kejutan-kejutan atau seperti apa?
Ya kelihatannya gini, kalau kita menilai bahwa Perpu KPK ini nggak keluar dan itu akan menjadi cedera di hati publik, logika politiknya adalah Jokowi membuat sebuah kabinet yang memberi gula-gula lah kepada publik.
Ya, ada sesuatu yang baru, yang segar, yang menarik sehingga kepercayaan itu bisa dibangkitkan.
Ada kompensasi.
Kompensasi begitu. Tapi kok ya agak pesimis juga gitu dengar-dengar gitu.
Apa yang membuat dari kuping kiri Anda?
Anda nih bisikan-bisikan burung ini?
Artinya Jokowi banyak mendengarkan partai politik, orang-orang di sekelilingnya, para pimpinan partai politik begitu, sehingga komposisinya menjadi kurang asik gitu ya.
Kalaupun ada profesional, maka profesional yang affiliated kepada partai politik.
Ini yang saya dengar begitu ya. Ada yang juga yang mengatakan bahwa ya siap-siap kecewa deh, kira-kira begitu.
Saya sebelum sampai beneran saya nggak mau kecewa dulu.
Apa indikasinya kemudian publik dan mungkin Anda gitu secara pribadi yang mungkin banyak mendengar seliweran-seliweran nama atau nomenklatur baru gitu ya.
Itu agak kecewa, Mas Arief.
Kalau nama memang muncul beberapa nama yang mungkin ya bisa bikin kita ngerasa aduh kok ini ya, aduh kok itu ya gitu.
Tadi Anda menyebut nomenklatur. Nomenklatur juga saya kira satu persoalan baru karena banyak sekali kementerian yang berubah nomenklaturnya.
Dan biasanya itu yang terjadi 5 tahun lalu ketika nomenklatur diubah itu 2 tahun pertama sibuk ngurusin administrasi nomenklatur.
Termasuk ganti kop surat itu.
Ganti kop surat, mengurangi atau menambah pejabat eselon tertentu dan seterusnya begitu.
Jadi esensinya baru bisa dirasakan dalam paruh kedua gitu.
Dengan postur politik saat ini, Bang Teguh, Anda lihat presiden punya kemewahan nggak untuk bisa memberikan kompensasi cahaya untuk publik?
Saya nggak tahu apakah itu kompensasi atau tidak.
Tapi kan 5 tahun ini tentu Pak Jokowi mengumpulkan banyak hal baru dalam alam berpikir dia.
Sehingga tadi kan sudah berkali-kali disebut soal confidence ya, kepercayaan diri.
Saya kira hari ini dia mestinya jauh lebih percaya dalam membentuk kabinet.
Tidak ada ribut-ribut soal pemanggilan.
Dulu reshuffle aja kan sibuk, reshuffle aja sibuk dulu.
Nah, ini saya pikir kalau saya sih melihatnya, ini indikasi bahwa dia lebih firm dalam menentukan si ini jadi ini, si ini jadi ini, si ini jadi ini.
Jadi dia biarkan saja kita semua berspekulasi.
Calon menteri ini ada lima orang.
Taruh aja namanya calon ini tiga orang.
Tapi kan dia saya pikir memahami apa yang dialami selama 5 tahun ini.
Nah, saya ingin mengomentari tentang pertemuan MRT.
Ini menarik ya.
Saya kira ketika pertemuan itu terjadi, itu adalah sebuah pengakuan dari sisi Pak Jokowi.
Bahwa Indonesia ini sedang menghadapi situasi yang akan lebih berat daripada situasi hari ini.
Dan dia sadar banget bahwa dirinya sendiri dan kelompoknya.
Kali tidak bisa menyelesaikan persoalan.
Makanya perlu kemudian meminta dalam tanda petik kemauan kubu sebelah untuk berjabat tangan.
Nah, saya sih melihat ini seperti kita lagi isi bahan bakar di stasiun bensin ini.
Ya kan, stasiun.
Jangan sebut merek ya.
SPBU lah ya.
SPBU gitu ya.
Dimulai dari nol lagi.
Jadi itu meterannya dimulai dari nol setelah pertemuan MRT.
Dan menurut saya pesan yang hendak disampaikan oleh Jokowi adalah ini tugas bersama kita.
Sekarang menghadapi masalah ini.
Jadi ini hanya ansih bagi dagang sapi saja atau memang ini problem besar bangsa kita sehingga perlu diselesaikan bersama?
Dagang sapi itu kan istilah bagi kompromi yang tidak menyenangkan orang.
Orang di sini ya bisa elit yang terlibat dalam kompromi, bisa publik yang melihat kompromi itu.
Baru istilah dagang sapi yang derogatif keluar.
Tapi kalau misalnya susunan kabinetnya bisa menghadirkan orang.
Ini mungkin bisa diterima.
Kan tidak daging sapi namanya.
Nah, saya tidak tahu hasilnya seperti apa.
Toh nggak ada yang tahu.
Tapi paling tidak melihat tanda tanda hari ini.
Orang dibikin terkesima dengan nyanyian.
Gak ada yang tahu.
Nah, ini indikasi bahwa dia lebih percaya diri.
Saya kira asumsi pemerintah untuk membuat sebuah koalisi yang gemuk.
Itu berangkat dari satu pikiran bahwa.
Pemerintah mau menjalankan satu program pembangunan tertentu.
Dan karena dia nggak boleh gaduh.
Jadi harus jalan mulus, lancar.
Mencapai tujuan sesuai dengan apa yang diinginkan oleh pemerintah.
Karenanya setiap obstacles yang mungkin terjadi.
Pembahasan yang berlibat di DPR.
Jadi diajaklah sebanyak mungkin partai ke dalam koalisi supaya lancar.
Ini menurut saya menyimpan dua cacat.
Cacat pertama adalah.
Tidak pernah dibayangkan.
Bahwa partai politik itu nggak selalu setia.
Dia akan bisa berubah tergantung pada isunya.
Itu pengalaman koalisi masa lalu.
Itu dari tahun-tahun dari pemerintahan yang sebelumnya juga begitu.
Kecuali zaman Pak Harto.
Itu berangkat dari satu asumsi bahwa.
Pembangunan yang dibayangkan.
Itu adalah pembangunan dengan ide yang valid, vivid.
Minus sedikit sekali kemungkinan untuk salah gitu.
Padahal yang namanya ide dia harus diuji.
Di dalam demokrasi kenapa ada pemerintah dan oposisi?
Yaitu supaya diuji gitu.
Bukan sekedar dibikin gaduh.
Tapi diuji gagasan itu.
Nah, kalau pengujinya itu semakin sedikit.
Kalau semua pada masuk ke dalam pemerintahan.
Kebebasan berbicaranya dibatasi.
Maka kita bisa bayangkan bagaimana ide itu berjalan.
Tanpa proses pengujian yang signifikan.
Dan ujungnya barangkali bisa jadi gagal.
Kalau Mas Arief tadi merasa agak pesimistis.
Check and balances akan terjadi.
Dengan fakta fakta politik terkini.
Anda melihatnya sudah sebegitu yakinkah?
Bahwa oposisi ini udah masa lalu saja.
Kecuali PKS misalnya ya.
Pertama yang harus kita tanyakan itu adalah.
Apakah ada ketulusan dalam sebuah sistem politik?
Adalah partai politik kita.
Ketika memberikan dukungan?
Nah, kan ketika dia memberikan dukungan.
Apakah tulus mendukung?
Atau berharap sesuatu.
Nah, dengan adanya koalisi yang sangat gemuk ini.
Berarti kan harus ada.
Belum ada koalisi yang gemuk banget.
Ini setengah gemuk lah.
Dari pertemuan-pertemuan ini kan sudah.
Mengarahnya itu sudah kelihatan.
Anda percaya bahwa akan.
Mengarah kepada obesitas yang luar biasa.
Amerika Serikat berapa jumlah menterinya?
Nggak sampai 15.
Dia 15 menteri,
Pejabat setingkat menteri.

Di kita sekarang.
Negara kita dengan Amerika.
kompleks mana diurusin
Kompleks mana diurusinnya?
Kita masih ngurusin dalam negeri.
Amerika ngurusin negara lain gitu kan.
Dia cuma diurus oleh 21 pejabat setingkat menteri.
Belum ditambah yang kita dengar semua ini adalah.
Nanti kita akan bahas soal nomenklatur itu ya.
Birokrasi ini gemuk gitu.
Kenapa gemuk gitu kan?
Artinya ada sesuatu yang hendak di.
Bagi bagikan supaya koalisi ini menjadi.
Smooth yang tadi dikatakan oleh Mas Arief.
Tapi seberapa yakin prakondisi atau fakta fakta politiknya.
Partai Demokrat itu pasti akan.
Terangkul sama Presiden Jokowi?
Enggak, kita sering lupa ya.
Ini kan bukan parliamentarian ya.
Ini kan presidensial.
Dan kita punya presiden kan bukan cuma Jokowi 5 tahun kemarin.
SBY kan menjadi presiden tuh.
sepuluh tahun kalau enggak salah saya
Nah, kita lihat bagaimana SBY membentuk kabinet.
Melibatkan partai-partai juga.
Yang ketika dalam isu-isu tertentu.
Anggota parlemen dari partai itu juga bisa protes ke pemerintah.
Jadi jangan bayangkan kita ini seperti.
Demokrat Republik di Amerika Serikat. Ya.
Jadi gagasan oposisi kita juga tidak bisa kita.
Bayangkan sama seperti yang lain.
Dan kita negara kesatuan yang bukan negara federal.
Jadi nggak perlu khawatir bahwa tidak akan ada check and balance.
Tidak akan suara berisik. Iya, check and balance pasti ada.
Isu pasti ada.
Nanti sampai ke isu.
Ya kita akan ribut lagi.
Jadi kita ini seperti di SPBU memang.
Gampang banget kembali ke nol.
Nggak usah terlalu takut, Mas Arief.
Dengan bagi-bagi sapi ini? Bagi
Ya memang dampaknya baru nggak bisa kita lihat sekarang gitu ya.
Tapi saya lihat kan, kita lihat kan trennya.
Dengan bahkan masuknya Gerindra.
Dan rumors bahwa Pak Prabowo sendiri yang akan masuk ke dalam kabinet.
Itu kan menunjukkan bagaimana rapuhnya sistem saling kontrol di dalam partai politik kita itu.
Yang menarik kita akan bicara mengenai rumor-rumor yang beredar di masyarakat.
Kita akan dengarkan suara-suara bisikan-bisikan dari para Jadi ini.
Ada kekhawatiran begini.
Beli satu dapat dua.
Kita akan bahas itu saja.
Tetap bersama kami.
Oke, jelang pelantikan presiden, pengumuman menteri.
Ya kita tahu ada menteri muda, menteri baru.
Tapi yang menarik adalah bagaimana potensi partai partai oposisi akan bergabung dengan koalisi.
Misalnya Partai Gerindra.
Kita dengarkan lagi yuk pernyataan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Arief Poyono.
Soal bagi-bagi jatah menteri.
Sepertinya kita memang akan minta tiga posisi kementerian di pemerintahan Jokowi Maruf.
Tapi semua itu bergantung dengan Presiden Jokowi yang punya hak menyusun kabinet.
Jadi Gerindra minta tiga posisi atau gimana?
Ini coba Anda jelaskan kalimat Anda ini.
Ya minta menteri dong.
Tiga uang diajak berkoalisi masa nggak minta?
Kan kita diajak berkoalisi, diajak bergabung.
Bukan kita yang minta gabung.
Lah kayak pertemuan di MRT yang minta pertemu siapa?
Walaupun awalnya saya yang dorong-dorong supaya berkoalisi dan bertemu kan.
Ya wajar dong.
Diajak berkoalisi, diajak kerja.
Jadi betul Mas Arief.
Oke, menteri apa saja yang dipropos kepada Pak Jokowi dan bagaimana negosiasinya selama ini?
Ya, yang pasti kan posisi menteri itu nanti sesuai dengan masukan-masukan dan visi misi yang diserahkan Prabowo ke Pak Joko Widodo.
Ya kan, artinya terserah Pak Joko Widodo juga mau ngasih jabatan menteri apa.
Gerindra siap di mana-mana.
Nah, Gerindra gimana Mas Arief nih?
Iya, Gerindra saya kira sebagai runner up ya di dalam apa namanya pemilu kemarin.
Ya punya posisi cukup besar, suara cukup besar, dan seperti saya bilang tadi, Pak Jokowi itu punya ambisi banyak untuk benerin Indonesia begitu, dan itu nggak boleh ada obstacles-nya.
Atau diminimalisir lah gitu.
Jadi kalau Gerindra masuk maka relatif aman.
Gula-gula yang datang dari Jokowi atau memang Pak Prabowo nya yang.

Saya kira dua-duanya lah ya.
It takes two to tango kata orang kan, perlu dua orang begitu.
Jadi dia juga masuk dan kita dengarkan minimal ada dua ya, posisi yang diinginkan.
Satu Kementerian Pertanian, satu lagi Pertahanan. Begitu.
Nah, kalau itu bisa masuk maka dia akan menjadi sebuah koalisi yang besar.
Dan resistensi dari partai partai koalisi yang lain terhadap Gerindra agak surprisingly itu agak rendah begitu ya.
Megawati tidak punya persoalan.
Golkar juga sudah ketemu ketawa ketawa.
Nasdem juga udah oke begitu.
Setelah safari politik ya.
Ini berbeda dengan Partai Demokrat.
Nah, gimana tuh?
Nah, kalau di Partai Demokrat yang cerita yang banyak kita dengar adalah ngobrol-ngobrol-ngobrol.
Tapi begitu udah mulai masuk kepada pembagian jatah.
Nah, nanti ditanya dululah kepada partai koalisi lain begitu.
Artinya ada prasarat di situ.
Nah, memang jadi susah karena kita bisa bayangkan memang nggak gampang buat Jokowi menerima Demokrat masuk karena.
Jokowi atau partai koalisi?
Jokowi terutama karena kalau masuk sudah bisa dibayangkan yang akan ditawarkan adalah Pak AHY.
Nah, kalau AHY masuk, ini ada problem di 2024 karena akan membangun sebuah persaingan baru antara generasi kedua di PDIP dengan generasi kedua di Demokrat.
Itu jadi problem gitu.
Jadi obstacle-nya lebih besar Demokrat gitu ya.
Anda lihat itu Bang Teguh?
Kalau saya lihatnya begini.
Ini kan tadi foto Jokowi sama Prabowo.
Ini kan bukan foto pertama mereka begitu.
Mereka ini punya hubungan yang cukup spesial.
Kita tahu yang menghadirkan Jokowi di Jakarta ini juga namanya Prabowo Subianto.
Dan kalau kita mundur ke 5 tahun lalu.
Dalam satu tahun pertama ketika Jokowi berkuasa di periode sebelumnya,
Yang dia kunjungi kan Prabowo.
Naik kuda kan?
Jadi ini memang hubungan yang menurut saya kita semua sudah tahu lah ya.
Ada pepatah dalam bahasa Melayu itu yang saya suka itu.
Biduk lalu kiambang bertaut.

Ada kiambang nih ketika lewat biduk atau sampan nih memang mereka terpisah.
Tapi ketika sampannya lewat.
Dia bersatu kembali.
Nah, ini bukan kata-kata kosong.
Karena saya kira ini berangkat dari alam kebijakan lokal bangsa kita.
Jadi saya pikir Pak Jokowi pasti merasa bagaimanapun juga Pak Prabowo punya ketulusan untuk membantu dirinya.
Untuk mengerjakan pekerjaan pekerjaan besar tadi.
Dan memang itu bukan pekerjaan buat Jokowi.
Itu bukan pekerjaan buat koalisi.
Tapi itu pekerjaan buat rakyat banyak.
Jadi kalau misalnya Gerindra hadir di sana.
Kayaknya cocok jadi menteri juga nih ya.
Tadi kan kita udah bilang ini bisa.
Apakah kemudian Gerindra di parlemen jadinya pendiam?
Menurut aja nanti kita lihat.
Kita uji di lapangan gitu.
Mas Revo, Anda lihatnya lebih menguntungkan mengajak Pak Prabowo dibanding Pak SB?
Di parlemen juga signifikan.
Artinya kalau misalkan diajak.
Berarti kan memperkuat barisan gitu kan.
Paling tidak yang tadi Mas Arief katakan gitu kan.
Yang menarik adalah perbedaannya.
Kalau yang tadi dibahas adalah Gerindra dan Demokrat.
Setelah ketemu Pak Prabowo ketemu Jokowi gitu ya misalnya.
Setelah itu Prabowo melakukan safari politik ke mana mana kan.
Ke partai politik yang lain.
Kita tidak tahu dalam pertemuan itu yang dibicarakan apa.
Misalnya ketika ditanyakan ya nanti kita tanyakan ke partai koalisi yang lain.
Artinya kemudian Prabowo melakukan safari itu.
Dan respon yang kita lihat kan di bahasa bahasa liputan kita happy semua gitu.
Nah, ketika Demokrat ketemu kan tidak ada kelanjutannya.
Tidak ada safari politik yang dilakukan.
Saya tambah sedikit.
Pekerjaan besar, pekerjaan besar itu apa sih sebetulnya?
Nah, ini setelah pertemuan.
Prabowo dengan Jokowi di istana kemarin.
Prabowo menyampaikan satu key message saya kira.
Dia menyimbolkan pekerjaan besar itu dengan apa?
Pertumbuhan ekonomi double digit.
Nah, dia bilang kalau kita dipercaya oleh pemerintah.
Kita punya konsep pembangunan ekonomi yang bisa bikin kita double digit.
Ya tentu double digit tidak besok kan gitu.
Tapi ada proses lompatan besar ke sana.
Big push-nya di situ gitu.
Jadi saya pikir coba.
Kalau Anda jadi presiden sekarang.
Kemudian menghadapi pertumbuhan ekonomi yang tidak naik malah cenderung turun mendekati.
Bahkan mungkin 4,9 atau 4,8.
Nah, ada tawaran begini.
Menurut Anda logis, kira-kira.
Anda akan terima tidak?
Nah, jadi saya kira itu yang sekarang sedang dibangun oleh kedua orang ini.
Nah, tetapi di luar itu semua.
Pak Jokowi menurut saya akan dengan lebih confidence untuk mengatakan.
Dia tidak mau lagi dikendalikan oleh orang-orang lain di luar.
Yang di periode yang lalu memang cukup.
Kan kritiknya dulu apa itu?
yang kemarin nih dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Saya yakin Pak Jokowi nggak mau jadi diomongin begitu lagi.
Dia mau, ini gua yang take command ini.
Kalau nggak mau silahkan keluar.
Dan kemewahan itu kayaknya nampaknya akan dipakai dalam pemilihan kabinet ini, mudah-mudahan saja.
Sehingga ya nggak multi pilot lagi.
Sehingga presiden punya wewenang yang lebih besar.
Untuk menentukan apa dan siapa yang perlu membantu ya di kabinet.
terima kasih mas arief
terima kasih bang teguh
Terima kasih Mas Revo atas perbincangannya.
Layar Demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.